Tahukah Anda akan ada balap skuter elektrik?
Tak tanggung-tanggung, kualifikasi kejuaraan yang pertama kali di dunia ini.
Akan diadakan di Adria, Italia.
Dengan bangga, Indonesia menjadi satu-satunya negara di Asia Tenggara.
Yang akan mengikuti kualifikasi e-scooter championship pada Juli mendatang.
Wiwi Pratiwi adalah salah satu anggota tim Skuti Indonesia yang akan berangkat.
Perempuan berusia 23 tahun ini berlatar belakang pembalap drag bike berprestasi.
Meski meraih prestasi pada balap drag bike,
Wiwi tidak membuang kesempatan mencoba balap lain.
Namun, ia mengaku berubah haluan dari pembalap motor ke skuter elektrik tidaklah mudah.
Aku pertama nggak percaya ya, karena ini balapan apa sih gitu kan.
Aku nggak tahu dan nggak pernah nonton.
Akhirnya dikasih video, terus tapi itu balapan di luar.
Terus akhirnya tadinya aku tidak tertarik.
Ya, menurut aku cukup kesulitan ya, karena balapannya itu berdiri.
Biasanya aku kan nggak berdiri gitu kan.
Jadi aku harus ngelatih otot kaki gitu kan.
Terus ya menurut aku menarik gitu, tertantang untuk mencoba itu.
Setali tiga uang, Monita Permata juga akan unjuk gigi pada ajang balap skuter elektrik di negeri asal pasta tersebut.
Monita yang juga pembalap drag bike dan drag race tertarik bergabung ke dunia skuter.
Agar bisa mencapai keinginannya berlaga di luar negeri.
Masa persiapan dan latihan dimanfaatkannya.
Agar kejuaraan yang diikuti berjalan sesuai dengan harapan.
Pertama nyoba cuma di
Kasih pinjam sama kantor 1 bulan gitu ya.
Kalau ini kan dengan mesin, mungkin waktu aku balita aku tanpa mesin ya.
Mainan otopet itu.
Cuman ini dia pakai mesin.
Dan juga pakai listrik.
Lebih jauh lebih keren.
Terus jauh lebih menarik.
Karena memang ke depannya itu balap akan menggunakan listrik.
Unit skuter elektrik yang digunakan untuk balap.
Tentunya berbeda dengan skuter listrik untuk keperluan hiburan.
Ataupun mobilisasi harian.
Perbedaannya antara lain terletak pada kecepatan dan jenis ban yang dipakai.
Masyarakat umum biasanya pakai skuter elektris yang lebih pelan.
Dengan ban berbeda, bukan dengan ban balap.
Jadi yang skuter elektris biasa di Indonesia biasanya bisa mencapai
Di antara 15 km per jam sampai sudah bahkan 100 km per jam ada.
Dan masyarakatnya juga pakai.
Kadang-kadang skuter elektris dengan satu atau dua tempat duduk.
Jadi juga ada.
Walaupun kebanyakan skuter elektris dipakai berdiri.
Jadi kalau seseorang mau pertama kali mungkin membeli skuter elektris,
Orang itu harus berpikir dulu apa tujuannya.
Apakah skuternya dipakai untuk jalan-jalan saja?
Untuk mungkin mencapai kantornya atau kampusnya.
Apakah dia mau mungkin bahkan beras putih secara.

Skuter elektris berbeda dengan tujuan.
Kini penggunaan skuter listrik tak hanya sebatas gaya, hobi, ataupun alat transportasi.
Perlahan, skuter listrik mulai menampakkan jati dirinya sebagai salah satu cabang olahraga.
Skuti Indonesia akan mendorong Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Agar mendukung upaya mengharumkan nama bangsa.
Siva Maulida, Kurnia Yuniarwan, Bogor, Jawa Barat.